Mulai tanggal 5 hingga 11 April mendatang, kebijakan 3 in 1 akan dicoba dihapuskan, di trial dulu untuk dihapuskan.
Ya, tapi ini masih dalam trial ya. Jadi polisi juga memprediksi kepadatan kendaraan masih akan terus berlangsung.
Jika kemacetan tidak dapat diurai di jalur T9 ini, maka rekayasa lalu lintas juga akan dilakukan. Persen dari keseluruhan wilayah kota. Padahal idealnya ruas jalan mencapai 15% dari keseluruhan wilayah.
Langkah ini konon sebagai tindak lanjut rencana pemerintah Provinsi DKI Jakarta yang akan menghapuskan sistem 3 in 1 ini. Wijaya mengusulkan ada uji kelayakan sebelum 3 in 1 benar-benar dihapus. Call ibu kota pada jam-jam tertentu selama bertahun-tahun.
Setelah itu, uji coba akan dilakukan evaluasi apakah memang 3 in 1 layak dihapus atau ya kembali diberlakukan.
Dan dari hasil uji coba ini nanti akan digunakan sebagai evaluasi terakhir, apakah nanti 3 in 1 betul-betul akan dihapus atau mungkin.
atau mungkin akan memperlakukan
Atau mungkin akan memberlakukan program-program lain, apakah itu mungkin ERP, atau mungkin nanti 3 in 1 dirubah menjadi 4 in 1 dan sebagainya.
Nanti hasil terakhir adalah hasil evaluasi daripada uji coba itu sendiri.